Filter pada air purifier harus diganti secara teratur untuk menjaga efisiensi pembersihan udara.
Terus Maba sekarang juga punya tryout gitu loh.